Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kondisi keimanan dalam hati manusia ini kerap menurun.
Hal ini bisa menimpa siapa saja.
Tidak terkecuali ulama sekalipun.
Hari ini Gapai Kemuliaan akan menyoroti soal keimanan yang sedang melemah.
Dalam episode Saat Iman Kita Turun.
Anda yang memiliki pertanyaan bisa Anda sampaikan melalui email yang tertera pada layar kaca Anda.
Langsung saja kita bahas bersama Kiai Haji Muhammad Faiz.
Selamat pagi, Assalamualaikum Kiai.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, Kiai, saat ini kita banyak melihat orang itu hijrah.
Nah, tapi untuk beristiqomah itu.
Nah, bagaimana apa yang harus kita lakukan?
Di saat iman kita sedang turun.
Sebetulnya agama itu.
Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah.
Dari semua yang kita miliki di dunia ini.
Sebagai rahmat dan karunia Allah.
Carilah kampung akhirat.
Saya ingat bahwa uang ini bukan milik saya seutuhnya.
Ini ada hak fakir miskin, saya sedekahkan.
Ini ada anak yatim, ada orang yang membutuhkan pertolongan.
Itu saya berikan kepada mereka.
Tapi ya saya perlulah makan sate kambing.
Tapi ya jangan setiap hari.
Perlulah saya misalnya tidur di kamar hotel yang bagus.
Tetapi itu menjadi keseimbangan.
Antara hak dan kewajiban berjalan.
Antara siang dan malam.
Antara panas dan dingin.
Itu sudah menjadi ketentuan Allah.
Oleh karena itu bicara tentang iman atau kebaikan.
Yang naik dan turun itu wajar.
Saya ingin membuka percakapan pagi ini dengan satu cerita.
Hanzalah bin Abi Amir.
Sahabat Handolah ini satu ketiga.
Nyender di pintu di tiang masjid.
Sayyidina Abu Bakar itu lewat.
Tiba-tiba Hanzalah itu berguman.
Hanzalah hari ini jadi orang munafik.
Sayyidina Abu Bakar itu kaget.
Kok bisa seorang baik yang dia kenal.
Sayyidina Hanzalah yang rajin sholat, rajin ibadah.
Kok bisa ngaku jadi orang munafik?
Kata Hanzalah, gimana nggak munafik?
Pagi ini kita ngaji di depan Nabi.
Kalau saya lagi duduk depan pengajian itu.
Kepengen sholat gak berhenti-berhenti.
Kepengen puasa nggak putus-putus.
Kepengen sedekah sebanyak-banyaknya.
Kalau sudah pulang ke rumah.
Jalan di pasar.
Ketemu istri, ketemu anak.
Keinginan saya sholat itu turun.
Keinginan puasa jadi sarapan pagi.
Jadi lebih ingin membeli barang konsumtif gitu.
Kata sahabat Abu Bakar.
Sama dengan saya.
Bahkan bukan ya dengan semua orang.
Kalau sudah bicara tentang kematian.
Itu bawaannya kepengen sholat.
Tapi nanti lupa sedikit.
Kondisimu dengan kondisi.
Saya ini sama.
Karena dalam bahasa bercandanya.
Punya kepribadian ganda.
Yuk kita tanya sama Rasulullah.
Ini bedanya kita dengan sahabat.
Mereka tidak panik.
Maka mereka datang menghadap Rasulullah.
Kami berdua ini hancur ya Rasulullah.
Di depan Nabi kayaknya bagus.
Tapi kalau di belakang Nabi kayak begitu.
Nabi tanya, memang kenapa?
Ya kalau di depan Nabi bawaannya baik aja.
Mau sholat, mau puasa, sedekah.
Tidak berkata-kata kecuali yang baik.
Ya, semua kebaikan itu terbayang.
Dalam benak kami.
Seperti asal kami yang ada baik, ada nggak baik.
Di depan saya.
Itu sama dengan ketika keadaanmu.
Tidak di depan saya.
La sofahat kumul malaikatu.
Malaikat akan cium tangan.
Sama kamu berdua.
Berarti kamu orang yang sangat suci.
Lebih suci dari malaikat.
Kalau malaikat itu suci.
Zikir terus wajar.
Tidak punya hawa nafsu.
Malaikat kan nggak tahu apartemen yang bagus.
Dan mobil yang mengkilat.
Tapi manusia kan punya itu semua.
Kata Nabi, lebih suci dari malaikat.
Apa yang ingin disampaikan oleh Rasulullah?
Lakin ya Hanzalah.
Hidup itu as-sa'ah wa sa'ah.
Kamu sholat datang ke masjid.
Tapi ada masa kamu bekerja.
Anak istrimu mendapatkan rezeki.
Nah, ini yang kita katakan.
Naik dan turun itu.
Dialami oleh setiap orang.
Kalau ada orang yang merasa.
Bahwa imannya itu tidak pernah.
Iman dalam artian bukan keyakinan ya.
Tapi implementasi dari iman.
Sholatnya, puasanya, zikirnya, baiknya.
Terus tidak pernah turun.
Gak pernah ada orang kayak gitu.
Oleh karena itu agama mengatakan.
Ketika dia turun, dia harus cari dong.
Sesuatu yang bisa.
Kalau baterai handphone habis ya kita.
Charger ulang sehingga dia dapat energi.
Nah, itu adalah ajaran agama.
Jadi itu adalah hal yang wajar.
Di saat kemudian kita merasa.
Futur atau enggan begitu ya, Kiai.
Nah, mengapa kemudian iman itu
Bisa turun tapi.
Iman turun itu bukan artinya.
Tapi implementasi dari iman.
Iman itu bisa diartikan amal soleh.
Kayak Allah berfirman dalam.
Kayak orang ketiga itu.
Diartikan iman itu adalah sholatnya.
Amal soleh kita kan yang turun.
Naik turun itu amal soleh kita.
Kalau iman, semua orang beriman.
Kepada Allah. Tapi kadar.
Keimanan itulah kemudian yang.
Menentukan implementasi sholatnya.
Kalau imannya dalam artian sedang baik.
Itu artinya sedang bagus banget.
Maka amal solehnya ikut bagus kan begitu.
Ketika dia imannya.
Berkurang, sedang jauh dari Tuhan.
Misalnya boleh jadi.
Amalnya juga akan turun.
Nah, ini yang dinamakan turun.
Naiknya iman. Artinya bukan.
Imannya yang terlihat turun.
Sebetulnya. Tapi implementasi dari.
Keimanannya. Nah, ini tentu.
Harus berobat gitu.
Ini harus mencari.
Formula vitamin yang.
Bisa membangkitkan amal.
Dia kembali seperti.
Sedia kala sewajarnya.
Nah, pertanyaannya bagaimana
Kemudian berobatnya itu.
Tapi kita akan break terlebih dahulu.
Kita akan lanjutkan sesaat lagi.
Tetap bersama kami dalam Gapai Kemuliaan.
Ya, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Saat Iman Kita Turun.
Kita lanjutkan kembali.
Kiai, kalau tadi kita bahas bagaimana.
Atau apa obat yang harus kita lakukan?
Di saat iman kita sedang turun.
Apakah introspeksi mungkin salah satunya?
Di antaranya itu.
Jitu, paling manjur.
Itu adalah mencari sarana.
Yang bisa betul-betul.
Mengingatkan dia akan.
Hakikat hidup dan kehidupan.
Di Mesir itu.
Imam Syafi'i itu punya guru perempuan.
Namanya Sayyidah Nafisah.
Sayyidah Nafisah ini.
Adalah guru lahir batin.
Imam Syafi'i. Bukan saja.
Beliau belajar ilmu fikih.
Tetapi juga banyak tentang.
Apa yang istimewa dari Sayyidah Nafisah?
Dalam banyak riwayat.
Beliau itu sudah membangun.
Kuburannya jauh sebelum.
Kalau kita kan nggak pernah berpikir rumah masa depan kita.
Dalam artian kuburan.
Dibangun bukan dibangun.
Dalam bentuk yang indah.
Hanya dilobangi sesuai dengan.
Tetapi karena itu belum ditempati.
Oleh beliau, jadi dikasih batu-batu keras.
Kalau kita sekarang mungkin di semen.
Ya, karena kalau tidak kan takut.
Longsor dan sebagainya.
Setiap beliau merasa.
Sayyidah Nafisa itu.
Merasa imannya sedang turun.
Imannya sedang turun kan beda dengan saya.
Kalau saya itu turun sejadi-jadinya.
Kalau beliau biasanya mungkin.
Jadi 20 rokaat.
Itu beliau merasa turun gitu loh.
Karena seperti itu beliau masuk.
Ke dalam kuburnya itu.
Ditutup dengan batu batunya.
Al-Quran sepanjang malam.
Hatinya kemudian berbisik kan.
Ini loh rumahmu nanti.
Hari itu kecuali.
Ketika seperti itu keluar.
Itu tentu akan.
Memompa semangat untuk.
Memperbanyak amal soleh.
Jadi memang ketiga.
Iman kita itu sedang turun.
Amal soleh kita sedang turun.
Kita memang butuh.
Yang bisa memotivasi kita.
Untuk kembali menjadi orang.
Dan itu banyak dikatakan oleh para ulama.
Adalah dengan berziarah kubur.
Karena orang yang sering melihat kuburan.
Itu sering ingat mati.
Orang yang sering mengingat kematian.
Itu pasti hidupnya akan baik.
Maka tradisi kita di Indonesia itu luar biasa.
Kita lihat hampir di setiap masjid di Indonesia.
Itu di depan, kanan, kirinya.
Itu banyak makam.
Kita lihat kalau lagi berziarah makam Wali Songo misalnya.
Itu kan tujuannya bagus.
Karena orang dulu itu sering rajin ke masjid.
Berjamaah 5 kali sehari.
Dan setiap 5 kali itu melihat kuburan.
Apa yang terjadi? Mereka pasti.
Menjadi orang-orang yang baik.
Karena dia selalu ingat.
Di depan mata dia itu, itulah rumah saya.
Itulah masa depan saya.
Nah, yang seperti ini yang akan memompa.
Yang kedua tentu.
Banyak membaca Al-Quran.
Bersolawat kepada Rasulullah.
Membaca itu utamanya juga.
Dengan memahami maknanya.
Ketika dia melihat ayat.
Yang berisikan rahmat tentang surga.
Untuk meraih itu.
Sementara ketika dia membaca ayat yang terkait.
Dengan azab dan neraka.
Untuk tidak terjerumus kepada perbuatan.
Yang menyebabkan dia akan masuk ke dalam.
Baiklah, baik Kiai, kita juga memiliki.
Pertanyaan dari netizen.
Dan akan kita hadirkan dalam.
Tayangan berikut ini.
Baik, kita saksikan sama-sama.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Ustadz. Saya mau nanya nih.
untuk menjaga keistikomahan diri
Berat ya, Pak Ustadz ya.
Pak Ustadz, cara menjaga?
Allah kan maha membolak-balakan hati.
Jadi tuh kadang tuh kurang istiqomah gitu.
Ustadz, terima kasih Ustadz.
Nah, itu dia ya.
Hati suka dibolak-balik soalnya.
Ini pertanyaan dan jawabannya saya bukan untuk yang nanya saja.
Tapi bahkan untuk saya.
Yang masih jauh.
Disebut dari orang yang bisa istiqomah.
Istiqomah itu kan satu kata dengan mukim.
Mukim itu kan berdomisili.
Saya bisa jadi bukan orang Jakarta.
Saya mungkin aslinya tidak di Jakarta.
Tetapi ketika saya tinggal setiap hari rumah saya pulang di Jakarta.
Maka saya dikatakan sebagai mukim warga Jakarta.
Oh, di Jakarta.
Istiqomah itu terus menerus.
Maka agama juga ketika sholat.
Itu nggak ada kata perintah.
itu gak ada kata perintah
Enggak. Tapi.
rabbija'alni mukim as sholatah
Rabbi ja'alni muqimas sholat.
Nah, ini yang gak gampang.
Bukan buat yang nanya.
Buat saya luar biasa.
Istiqomah itu bergantung dengan motivasi.
Apa yang ada dalam benak kita.
Cara yang paling mudah untuk menggambarkan begini.

Ada orang satu malam.
Dikejar anjing yang galak sekali.
Itu dia lari sekenceng-kencengnya.
Kadang-kadang bisa jadi dia lompat pagar.

dia gak sadar
Tapi besok pagi dia lihat, loh.
Saya semalam tuh lari, ternyata jaraknya jauh ya.
Dari sana sampai ke dalam rumah.
Loh, ini pagar 2 meter kok bisa ya?

Ada anjing yang mengejar.
Kalau dia coba hari itu, nyangkut mungkin di atas pagar itu.
Kenapa? Karena gak ada yang mengejar.
sama istikomah dan agama itu kan bergantung
Istiqomah dan agama itu kan bergantung.
Apa sih yang kita kejar?
Kalau yang kita kejar di dunia.
Sebatas pujian orang dapat selesai.
Kalau yang dicari di dunia ini.
Untuk sifat sifat yang bersifat duniawi.

begitu dapat selesai

Tapi kalau yang dia ingin dapatkan adalah ridho Allah.
Maka dia tidak akan pernah berhenti.
sebelum dia yakin ridho itu ada dalam genggamannya
Ridho itu ada dalam genggamannya.
Dan itu hanya bisa dipastikan nanti.
Di alam akhirat.
Gak ada orang bisa mengatakan.
Allah itu ridho kepada saya.

Dan itu yang membuat orang itu kemudian istiqomah di dalam agama.
Yang dilihat.
Adalah ridho Allah.
Dan dia mengatakan.
Saya belum mendapatkan itu.

Dia akan terus berusaha menjaga.
Sampai dia mendapatkan.
Kalau kemudian untuk menjadi istiqomah.
Usaha yang begitu besar.
Nah, di saat iman kita turun.
Tapi kita tidak segera.
Bergegas untuk memperbaikinya.
Nah, itu apa bahayanya?
Karena kalau nanti membiasakan seperti itu.
Dia akan menjadi orang yang.
Seolah-olah ya sudah lah.
Yang paling dicintai oleh Allah.
Itu adalah pekerjaan.
Ini penting yang terakhir nih.
Artinya apa? Ketika dia ingin melatih untuk menjadi istiqomah.
Mulailah dari hal-hal yang sedikit.
Yang secara teoritis.
Bisa dikerjakan oleh semua orang.
Saya bisa nggak bersedekah?
1 juta setiap hari.
Saya bisa nggak bersedekah 100 juta?
tapi bisa gak bersepakat satu juta setiap hari
saya bisa gak bersedekah
Sisipkan 2000 setiap hari.
Untuk saya sisihkan buat mereka yang membutuhkan.
Ketika saya bisa menjaga 2000 ini.
Ketika saya bisa menjaga.
Sebelum sholat subuh.
Maka nanti dampaknya itu janji agama.
Dia pasti ingin merindukan menambah.
Tetapi kalau dia mulai.
Dari sesuatu yang besar.
Dia pasti akan berkurang.
Maka dampak psikologinya dia akan merasa menurun.
Sementara yang sedikit.
Dia tambahkan sedikit.
Sesedikit apa pun dampaknya adalah.
Nah, ini adalah kunci.
Kalau kita mau memulai istiqomah itu.
Mulailah dari hal yang kecil.
Yang tidak membebani kita.
Dengan beban yang sangat berat.
Kita tempa diri kita.
Untuk biasa mengerjakan pekerjaan.
Yang kecil, ringan dan sedikit itu.
Secara terus menerus.
Kalau Anda kerjakan itu secara kontinu.
Maka nanti akan ada pertambahan.
Tetapi yang dimulai.
Dari yang besar.
Itu biasanya motivasinya bukan lagi agama.
Maka ketika dia dapatkan itu.
Boleh jadi dia akan turun.
Dan itu yang akan merusak.
Kata-kata istiqomah itu sendiri.
Baik, mulailah dari hal-hal yang kecil.
Terlebih dahulu ya, Kiai.
Baiklah, kita akan segera kembali.
Kita harus break terlebih dahulu.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali.
Kalau orang itu sudah istiqomah dalam imannya tadi.
Rata gitu ya.
Tatanazzalu itu beda dengan tanzilu.
Kalau tanzilu itu turun sekaligus.
Kalau tatanazzalu itu akan bertahap.
Sebagaimana rezeki orang soleh itu.
Tidak boleh rezekinya itu lancar terus.
Karena hidup juga nggak seperti itu.
Kayak orang soleh istiqomah sehari puasa, sehari nggak puasa misalnya.
Maka dia harus terima tuh.
Sehari dapat rezeki, sehari enggak misalnya.
Ini nanti kalau biasa menerima ini.
Nanti di ujungnya ini luar biasa.
Orang yang menjaga keistikomahan itu bisa menyaksikan apa yang akan Allah berikan kepada dia.
Singkatnya pakai cerita aja lah.
Dulu di Irak itu ada orang soleh yang luar biasa.
Namanya Imam Ibrahim bin Adham.
Ini orang se-Irak di masa itu.
Ya, ini mungkin di abad kedua Hijriah.
Itu tahu betul kalau orang ini mustajabah doa.
Doanya itu mesti diterima.
Nah, pada satu hari beliau ini pergi ziarah ke Madinah habis umroh lah.
Maka di Masjid Madinah itu kan tradisi menutup masjid itu sudah lama.
Hari ini kan masjid dibuka 24 jam.
Tapi di era sebelum 2000-an itu Masjid Nabawi kalau malam ditutup.
Nanti dibuka lagi.
Jam 3 malam.
Saya pernah ada 4 tahun di kota Madinah.
Jadi saya tahu betul.
Itu selalu ditutup jam 10 malam.
Nanti dibuka menjelang subuh.
Itu tradisi yang sudah cukup lama.
Nah, Imam Ibrahim bin Adham ini berdoa semenjak berangkat.
Beliau berharap bisa tidur di dalam masjid Nabi.
Untuk sholat malam di Raudhah.
Maka beliau berdoa.
Ya Allah, mudah-mudahan tidak ketahuan polisi yang menjaga.
Ya Allah. Padahal doanya biasa diterima sama Allah.
Maka hari itu, kata Ibrahim bin Adham.
Doa saya itu nggak dijawab sama Allah.
Kepergok sama polisi yang menjaga di sana di masa itu.
Mengatakan, loh, kamu ada apa di sini?
Ayo keluar, masjid mau kami tutup.
Maka dia keluar.
Ini kan jangan bayangkan kayak jamaah umroh sekarang.
Ya, ada hotel, ada penginapan, dia bingung.
Saya meletakkan badan di malam yang sepi dan dingin ini.
Maka tiba-tiba ada tukang roti.
Dia nggak tahu kalau tukang roti.
Kata dia, saudaraku kamu kenapa?
Saya cerita lah, saya ini nggak punya saudara, nggak punya penginapan.
Dan beliau masuk ke Madinah itu tidak memakai pakaian layaknya seorang kiai lah.
Karena beliau ingin khusyuk berdoa.
Kalau dia dengan pakaiannya kan akan dikenal orang.
Mungkin zaman sekarang diminta selfie kan gitu.
Nah, akhirnya beliau menyamar.
Dibawa sama orang tadi ke tempatnya.
Jadi kalau begitu Tuhan ikut saya saja di sini.
Karena saya akan mulai memasak roti adonan itu.
Maka dilihat sama Ibrahim bin Adam.
Tukang roti ini istimewa.
Satu adonan, kalau tahu cara buat roti di Arab itu suka ditempel.
Di atas dinding itu.
Kemudian arangnya itu di bawah.
Dia setiap meletakkan roti bicara Bismillahirrahmanirrahim.
Adonan kering dia ambil, alhamdulillah.
Sampai menjelang subuh.
Roti-rotinya jadi banyak itu.
Kata orang Arab itu tamis.
Kata orang Mesir itu es yang bulat itu.
Itu dia selalu memulai dengan basmalah.
Dan mengambil itu dengan hamdalah.
Kalau ada bismillah berarti adonan masuk.
Kalau ada alhamdulillah, rotinya jadi.
Kata Ibrahim bin Adam ini luar biasa.
Setiap roti itu dimodali dengan basmalah.
Dan diambil dengan hamdalah.
Ibrahim bin Adham ini bertanya sama orang tadi.
Saudaraku, luar biasa.
Kamu setiap membuat roti mengucapkan bismillah.
Setiap mengakhiri roti itu sudah matang.
Kamu ambil dengan hamdalah.
Kamu melakukan ini berapa tahun?
Dia katakan lebih dari 40 tahun.
Kata orang tadi.
Kata Imam Ibrahim bin Adam.
Setelah 40 tahun.
Jam 2 malam sampai menjelang subuh.
Kamu selalu mengucapkan bismillah dengan alhamdulillah.
Apa yang terjadi pada dirimu?
Kata dia, alhamdulillah.
Allah selalu memenuhi hajat saya.
Saya tidak pernah punya uang.
Tapi setiap saya berhadapan dengan kebutuhan hidup.
Selalu ada jalan keluar yang Allah berikan.
Kecuali satu, kata tukang roti tadi.
Apa itu, kata Ibrahim bin Adham?
Saya ini sudah puluhan tahun.
Bermimpi dan berkeinginan.
Bermohon kepada Allah.
Untuk bertemu dengan orang soleh.
Yang namanya Ibrahim bin Adham.
Ibrahim bin Adham itu kaget betul.
Itulah yang saya pahami.
Doa saya yang puluhan tahun.
Selalu didengar oleh Allah.
Ternyata hari ini kalah.
Dengan doanya tukang roti.
Ibrahim bin Adham kan berdoa.
Supaya bisa tahajud di masjid Nabi.
Dia tidak ditangkap oleh penjaga masjid.
Dan disuruh keluar.
Kalau doa itu didengar.
Maka tukang roti itu kan tidak akan bertemu dengan Ibrahim bin Adham.
Tapi doa orang soleh yang luar biasa.
Yang kemasyhurannya pada masa itu.
Bahasa sekarang cetar membahana.
Itu bisa dikalahkan doanya.
Oleh seorang tukang roti.
Yang bukan orang alim.
Bukan keturunan siapa-siapa.
Mungkin tidak berilmu.
Tetapi karena imannya selalu dia jaga.
Tidak dengan bacaan.

Tidak juga dengan zikir yang panjang.
Dia kerjakan di sepertiga malam.
Sepanjang 40 tahun.
Allah kabulkan doanya.
Jadi itu pentingnya kita menjaga ritme iman.
Jangan pernah berkata Allah tidak menjawab doa kita.
Karena boleh jadi masa tunggunya belum selesai.
Allah belum mengasah kesabaran kita.
Tapi ketika kita menjaga istiqomah.
Kalau kamu istiqomah 40 tahun.
Saya ingin menjadikan cerita indah buat.
Buat semua orang.
Bahwa doanya orang soleh.
Sekaliber imam besar.
Dengan doanya seorang tukang roti.
Yang sampai hari ini.
Kita tidak pernah tahu siapa namanya.
Insya Allah ya.
Kiai, kita semua akan menjadi orang-orang yang istiqomah.
Bukan cuma yang nanya.
Bukan cuma yang bawa acara.
Bahkan untuk saya pribadi.
Doa kita sepanjang waktu.
Tidak terasa kita sudah sampai.
Di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Kiai Haji Muhammad Faiz akan menyampaikan doa penutup.
Allah selalu memberi ilham kepada kita.
Menuntun hati dan pikiran kita.
Untuk senantiasa istiqomah di jalan Allah.
Mudah-mudahan Allah jadikan saya.
Orang-orang yang kita cintai.
Anak keturunan kita.
Menjadi orang-orang yang istiqomah.
Istiqomah di dalam sholat.
Istiqomah di dalam puasa.
Istiqomah menjalankan semua perintah.
istiqomah itu akan berbuah rahmat allah
Istiqomah itu akan berbuah rahmat Allah.
Yang turun kepada kita semua.
Rabbana atina min ladunka rahmah.
Allahumma la tahrimna khaira ma indaka.
Li syarri ma indana.
Membersamai kita semua.
Amin ya rabbal alamin.
Amin ya rabbal alamin.
Semoga Allah ijabah doa-doa kita.
Dan usai sudah perjumpaan kita hari ini, pemirsa.
Sampai jumpa di Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.